Petugas rapid test kantor perwakilan Kabupaten Jayawijaya di Bandara Sentani, Kabupaten Jayapura.
Diamankan tim Satuan Tugas Saber Pungli Provinsi Papua dalam operasi tangkap tangan atau OTT pada Rabu lalu.
Salah satu di antaranya adalah dokter umum Rumah Sakit Wamena.
Penangkapan ini bermula dari laporan masyarakat tentang tarif rapid test di Bandara Sentani yang mencapai Rp250.000.
Biaya tersebut berbeda dengan surat edaran Menteri Kesehatan nomor 2875 tahun 2020.
Di mana tarif tertinggi rapid test sebesar Rp150.000.
Tim Satgas Pungli juga mengamankan barang bukti uang senilai Rp15.900.000.
Buku register pendaftaran, kwitansi, serta hasil rapid test milik calon penumpang.
Usai dimintai keterangan, keempat orang petugas tenaga medis rapid test tersebut diperbolehkan kembali ke rumah masing-masing.
Habis pakai, seperti masker, handscoon, dan lainnya.
Jadi itu sesuai tahapan yang kita lakukan.
Jadi saya kira kita jalankan tidak merasa bahwa punya niat untuk pungli, tidak ada.
Karena kita semua pembiayaan masuk ke kas daerah.
Saya kira itu regulasinya ada.
Kita buat di situ bahwa rapid test 150.000 dan ada bahan habis pakai itu 100.000.
Sebelumnya Kabupaten Jayawijaya mewajibkan bagi calon penumpang yang menuju ke Wamena.
Kabupaten Jayawijaya harus melakukan rapid test di kantor perwakilan mereka di Bandara Sentani, Jayapura.
Tim Liputan CNN Indonesia.